Meli boleh izin pulang duluan gak?
Meli mau jengukin temennya Meli.
Motornya habis dicuri sama dia digebukin juga, Tante.
Sekarang dia lagi di rumah Chandra.
Pacar gurunya Meli boleh ya, Tante?
Sekarang Bira bagaimana?
Bibi mah tuh jangan ditanya.
Sudah pasti atuh jawaban bibi mah.
Pisan berbakti sama kedua orang tuanya.
Satu anu khusus si Aden mah ya.
Ibadahnya agan rajin pisan.
Teu jiga si Diman.
Ya bener bae.
Kenapa bandingin saya?
Udah bener baik.
Kamu dengar sendiri kan, Boy?
Kamu dengar sendiri.
Bagaimana pendapat mereka tentang kamu.
Gak usah terlalu memuji Boy.
Bener tuh, Bi.
Segala pujian itu.
Bukan memuji Boy.
Jawabnya pasti bakalan kayak gitu.
Oh, belum tentu, Boy.
Ini bukan gara-gara mereka udah kenal kamu deket.
Nih kalau gitu.
Ke mana lagi, Pak?
Udah ikut aja.
Ngapain lah dia?
Mang Diman kepo.
Sia mah hayang apal aja urusan.
Tinggal sendirian.
Pembuktian-pembuktian.
Tahu sih, waktu itu pernah ngeliat sekali. Oh, terus menurut Ibu bagaimana pendapat Ibu tentang
Kepribadiannya si Boy ini, anak saya. Wah, jangan gitu dong, udah. Kayaknya anak bapak baik, sopan, nurut sama orang tua.
Ibu baru sekali kan ngelihat si Boy, tapi kok udah tahu kepribadiannya begitu.
Ya denger, kan lihat anak bapak ngomong sama bapak barusan.
Ya oke Bu, baik silakan lanjutkan perjalanannya.
Minta maaf ya. Iya, Pak. Permisi, Pak. Iya. Hati-hati, Bu. Itu, Boy, pembuktian kecilnya. Jadi kalau orang
Udah berbicara sama kamu secara intens, jadi mereka tuh akan kenal.
Kepribadian kamu dan tahu kalau kamu tuh sebenarnya anak yang baik.
Terus maksud papa apa? Maksud papa nih gini, kamu tuh makanya harus tetap ketemu sama.
Papinya si Reva itu. Kamu duduk bicara, sering-sering ketemu face to face dengan dia.
Pasti hatinya akan luluh dan tahu kalau kamu tuh sebenarnya kepribadiannya tuh baik. Oh gitu, Pa.
Kan ada pepatahnya, tak kenal maka tak sayang.
Berarti kamu harus memperkenalkan diri kamu ke papinya Reva itu.
Ternyata papa pinter juga ya. Suka baru tahu kamu ya. Papa gitu loh.
Yaudah, Pa, kalau gitu Boy mau pamit ya. Soalnya Boy udah janjian sama teman mau ketemuan. Ya oke.
Oke, Pak. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Hati-hati ya, Boy. Ya. Ambil motor dulu, Pak.
Kayaknya papa bener juga nih. Gue kan belum pernah face to face sama papanya Reva.
Lagi yang nyapa aku duluan.
Hai juga Budi.
Lagi di jalan sih.
Cuman tiba-tiba aku kepikiran aja.
Ya, aku kepikiran pengen.
Aku udah siap kok.
Aduh, gimana ya?
Bukannya nggak bolehin.
Tapi kalau misalnya kamu ketemuan sama papi.
Pasti papi bakal marah banget sama kamu.
Gak apa-apa, Rev.
Kan aku udah bilang kalau aku udah siap.
Aduh, gimana ya, Boy?
Papi aku kan punya aturan.
Kalau aku nggak boleh bawa teman aku ke rumah.
Yang ada tuh nanti kalau misalnya kamu dateng.
Atau enggak gini aja deh.
Di rumah.
Kayak gitu aja.
kau juga bias elik
kau juga bias elik
hai ini tentu perlu nggak usah
Halo Megan. Mel, lo di mana? Gue lagi nemenin tante gue ini belanja. Kenapa? Tadi tuh gue kan minta
Bantuin si Dado kan untuk nyariin si abahnya Raya di rumah sakit gitu.
Taunya si Dado tuh ngeliat pencuri motornya si Willy. Ya udah tuh kita langsung kejar, kita ikutin kan. Ternyata pencuri motornya.
Banyak banget temennya Mel. Banyak banget. Terus mereka tuh pada datang semua, pada gebukin Dado sampai Dado tuh pingsan.
Malah motornya Dado dicuri juga lagi.
Ada si Bu Devi sama pacarnya itu loh, Mel, yang ngelawan.
MMA itu si Chandra, nah ya si Chandra. Ya udah kita tuh bawa si Dado ke rumah Chandra terus.
Sekarang Dado lagi diobatin deh. Oh, ya udah lu tunggu di sana ya sama Dado. Gue mau ke sana.
Mau nyamperin Dado, sekaligus gue mau ketemu Raya juga, oke? Gue minta alamatnya dong. Ya udah deh, nanti gue.
Minta aja alamatnya sama si Mas Chandra, nanti gue BBM-in deh ke lo ya. Oke. Dah, Megan, hati-hati ya. Oke, bye.
Izin pulang duluan gak? Meli mau jengukin temennya Meli. Motornya habis.
Dicuri sama dia digebukin juga tante. Si Dado. Sekarang dia lagi di rumah Chandra, pacar.
Gurunya Meli, boleh ya Tante ya? Dado temen kamu yang gendut itu, yang waktu itu ngerjain tante.
Waktu pas kamu ngambil kunci motornya Ian.
Iya, Tante, bener yang itu.
Kena batunya hukum karma tuh dia berarti.
Kamu gak akan pergi ke sana, Meli.
Kamu gak boleh pergi nemuin Dado si gendut itu.